Badan Pengelola Keuangan Haji atau BPKH menggelar pertemuan tahunan sekaligus kegiatan penghargaan bagi BPS BPIH di tahun 2000.
Pemberian penghargaan diharapkan mampu mendorong implementasi ekonomi hijau dan perbankan berkelanjutan di Indonesia.
Badan Pengelola Keuangan Haji atau BPKH adalah lembaga negara yang berperan penting mengelola keuangan haji yang meliputi penerimaan, pengembangan, pengeluaran, dan pertanggungjawaban keuangan haji.
BPKH menilai penting untuk menyelenggarakan pertemuan tahunan dan.
Pemberian penghargaan pada mitra perbankan syariah untuk mendorong kontribusi dan diseminasi dampak perbankan syariah pada agenda berkelanjutan.
Baik untuk internal perusahaan perbankan maupun pemangku kepentingan nasional dan internasional.
Karena BPKH sendiri saat ini sudah mulai tereksposure terhadap keuangan global ya, karena nanti kita akan bermitra dengan perusahaan-perusahaan keuangan global.
Sehingga kami juga harus melakukan sustainable finance tersebut ya.
BPKH menilai ekonomi hijau dan pembangunan keberlanjutan di Indonesia penting dimulai dari sektor perbankan.
Jadi pemerintah sangat serius, sehingga BPKH juga serius mendukung pemerintah mempromosikan dan memainstreaming sustainable finance di dalam pembangunan Indonesia.
Dan kami ingin ingatkan BPKH.
Karena lembaga keuangan dan juga bank-bank juga lembaga keuangan, apabila lembaga keuangan sudah ikut terjun dalam mensupport ini.
Itu akan menjadi gerakan yang akan masif.
Karena financial institution-nya juga ikut mensupport.
Kegiatan bertajuk BPKH Sustainable Award 2022 bersama umat menuju pembangunan berkelanjutan ini.
Memberikan penghargaan bagi BPS BPIH yang terbagi menjadi 5 kategori.
Di antaranya yaitu BPS BPIH pendaftar haji terbaik dan BPS BPIH pendaftar haji milenial terbaik.
Para pemenang penghargaan mengapresiasi kegiatan yang digelar BPKH ini dan berharap program BPKH bisa semakin banyak menyasar anak muda dan mendukung perbankan.

kedepannya kembali ke bank kami
Karena kembali kalau kita bicara sustainability dari bank kami misalnya ya, tidak akan dia sustain.
Ke depannya kalau kita tidak menyasar milenial ini.
Karena apa? Dia akan menjadi salah satu nasabah-nasabah kita yang kemudian berkembang di masa depan.
Itu juga di sisi perbankan akan mendukung usaha-usaha BPKH dalam sisi sustainable financing itu.
Artinya memang ini sekolah dengan baik dan sustain, harus seperti itu.
Kegiatan ini diharapkan mampu melahirkan tindakan dan kerjasama dalam investasi keberlanjutan.
Dan mempercepat transisi ekonomi hijau khusus.
Di sektor perbankan syariah.